Ondel-ondel, Monas, Tugu Pancoran, dan Tugu Selamat Datang adalah ikon kota Jakarta yang menginspirasi corak khas batik Betawi.
Selain corak khasnya, yang juga menjadi pembeda adalah warna yang mencolok dan kontras dengan warna yang saling bertabrakan.
Siti Laila, warga Kampung Terogong Cilandak, Jakarta Selatan, memulai usaha batik dengan mengajak keponakan dan anggota keluarga lainnya.
Nama kampungnya, Terogong, akhirnya menjadi nama batik usahanya yang mulai ia rintis di tahun 2000.
Seiring Dengan berkembangnya Jakarta sebagai ibu kota, batik tidak ada lagi di Jakarta.
Nah, di tahun 2011, keprihatinan saya sebagai warga Betawi asli dengan keponakan-keponakan saya itu muncul kembali dan saya ingin mengajak keponakan-keponakan saya untuk belajar batik.
Kemudian juga salah seorang gubernur.
DKI pada saat itu Pak Fauzi Bowo membuka program dicari orang Betawi yang mau melestarikan batik Betawi.
Kemudian saya dan beberapa keponakan saya ikut program itu yang bekerja sama dengan Lembaga Kebudayaan Betawi.
Dengan modal belajar membatik itu, akhirnya saya dan keponakan saya itu berkeinginan untuk membuka Sanggar Batik Betawi.
Selain untuk menjual juga kita mengedukasi orang-orang yang ingin belajar membatik.
Ada dua cara pembuatan batik yang dilakukan oleh Laila yang ditulis dan dicetak.
Untuk motif tulis, dalam prosesnya dimulai dari memotong bahan yang nantinya akan dijadikan kain batik.
Kemudian bahan tersebut nantinya akan dilukis dengan motif yang sesuai dengan pesanan dan keinginan.
Dalam proses ini butuh ketelitian dan kehati-hatian dalam setiap pengerjaan.
untuk batik cetak
Untuk batik cetak, kain batik dicetak di meja khusus.
Mencetak sesuai dengan motif Betawi yang sudah disiapkan.
Kemudian sebelum diberi warna, kain direndam terlebih dulu agar penyerapan warna lebih merata.
Untuk pewarna batik ini menggunakan pewarna sintetis dengan kualitas terbaik.
Untuk mendapatkan hasil yang terbaik, pewarnaan dapat dilakukan dua kali tergantung tingkat kepekatan.

Pembatikan ini juga Laila ikut memberdayakan warga sekitar Terogong.
Sebagai tenaga pembatik untuk juga dapat mengangkat perekonomian setempat.
Seperti Yanti yang sudah 8 tahun membatik di tempat ini.

Tergantung motif, kalau motifnya rumit, kadang satu hari satu.
Kalau motifnya gampang bisa dua satu hari.
Kesulitannya canting ya.
Kadang kalau mampet kan lama kita dandan cantik dulu.
Ya, kita kan lebih dapat pengetahuan ya.
Dapat pengalaman gitu.
Kalau misalnya di rumah aja kan kita nggak ada penghasilan.
Sumber daya manusia merupakan salah satu kendala utama untuk membangun usaha ini. Ya, oke, Bang.
Selain karena sedikitnya orang yang memiliki kemampuan membatik.
Kurangnya minat membatik dari generasi muda.
Membuat keahlian ini sulit untuk diteruskan.
Untuk itu Laila yang juga berprofesi sebagai pendidik.
Tetap berusaha mengenalkan kerajinan batik ini pada generasi muda.
Tertarik sih dengan bagaimana cara membuat batik Betawi itu sendiri.
Terus juga emang ada project dari sekolah tentang kearifan lokal Betawi.
Lebih banyak sih Bang, kayak model-modelnya kayak ondel-ondel, Monas.
Terus patung Pancoran, terus kayak tugu-tugu Betawi gitu bang.
Bagi Anda penggemar batik, mungkin tidak ada salahnya Anda bisa menambah koleksi batik Anda dengan batik Betawi ini.
Harga batik di Kampung Batik Betawi bervariatif.
Mulai dari 200 ribuan hingga jutaan rupiah, tergantung dari bahan dan motifnya.
Angga Cita Kesuma, Maria Oktora, Jakarta.